Tim Resmob Satreskrim Polresta Banyuwangi, Jawa Timur berhasil menangkap tersangka pembunuhan wanita yang dibakar di kebun kelapa Selasa siang.
Tersangka yang sempat buron selama 3 hari ditangkap petugas di jalan raya saat keluar dari sebuah hotel.
Tersangka terpaksa ditembak kakinya karena berusaha melarikan diri.
Tersangka mengaku tega membunuh rekan kerjanya tersebut.
Lantaran sakit hati sering diolok-olok oleh korban karena memiliki badan yang gemuk.
Pelaku mengatakan bahwasanya dia membunuh dengan motif sakit hati.
Keluarga korban berharap pelaku dihukum seberat-beratnya.
Ya, harapan saya minta sesuai dengan aturan pemerintah.
Kini tersangka mendekam di jeruji besi Mapolresta Banyuwangi untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Tersangka dijerat pasal 365 tentang perampokan dan 338 tentang pembunuhan dan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Dengan ancaman hukuman seumur hidup, maksimal hukuman mati.
Sebelumnya pada Sabtu pagi, warga Banyuwangi dihebohkan dengan penemuan sesosok mayat wanita.
Dengan kondisi hangus terbakar di sebuah kebun kelapa di Dusun Kedawung, Desa Pondok Nongko, Kecamatan Kabat, Banyuwangi.
Saat ditemukan, kondisi mayat gosong dan tergeletak tengkurap di atas tumpukan bambu dan jerami.
Hofi Jamani, Banyuwangi, Jawa Timur.